Setelah memberikan dukungan kepada pasangan bakal calon presiden dan wakil presiden Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno.
Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono direncanakan akan menerima kunjungan Prabowo untuk membahas tim pemenangan.
Namun pertemuan yang direncanakan terlaksana pada Sabtu siang ini batal.
Baik Prabowo maupun Sandiaga memutuskan untuk beristirahat guna menghadapi tes kesehatan Senin mendatang.
Santer disebut nama Agus Yudhoyono yang akan ditunjuk menjadi ketua tim pemenangan pasangan Prabowo Sandiaga. Saya kira kalau nanti ada Sandi di sana ya, tokoh muda, Pak Prabowo itu tokoh senior itu kan. Dan kalau Mas AHY datang ikut, saya kira keren. Dan teman.
Teman, saya kira melihat foto yang bagus sekali kemarin waktu di KPU. Pak Prabowo memeluk Mas AHY dan Sandi. Saya sendiri di belakangnya dan memberitahu.
Dan waktu duduk mendaftar menyerahkan itu, toh bertukar kursi kan.
Si sekjennya Gerindra Muzani ke kanan, terus Mas Anghay di situ, saya di belakangnya.
Dan saya mendengar terus percakapan-percakapan itu.
Dan bahkan sempat bisik-bisik itu bertiga, Mas Sandi mau ke NTB tuh.
Oh iya, yuk kita saling menyesuaikan gitu.
Chemistry yang cukup kuat gitu.
Tapi kami belum putuskan, mungkin 1-2 hari.